Di jalan, habis ngecek parkiran.
Karyawan hadir semua.
Saya lagi ngecek pasar. Sudah nggak ada orang yang biasa ngurus parkir sama retribusi ke pedagang.
Kamu harus cepat nyari karyawan buat di pasar.
Yang mana dulu? Cari karyawan buat narik uang keamanan di pedagang kaki lima dulu.
Atau cari karyawan buat di pasar dulu?
Itu masalah ekonomi.
Kalau invasi itu artinya masuk ke negara lain dengan mengerahkan angkatan bersenjata.
Berarti yang benar invasi.
Memangnya bisnis kamu kenapa?
Ada orang-orang yang datang ngancem, ngelarang saya sama teman-teman parkir.
Sudah dapat orang untuk menagih iuran keamanan ke pedagang kaki lima?
Baru dapat dua orang, masih dicari lagi.
Kenapa kerja kamu lambat?
Ingat, kita juga butuh orang untuk di pasar.
Bang Edi marah.
Kerja kita dibilang lambat.
Yang lambat mah dia.
Kenapa kamu nunjuk muka? Itu gak sopan tahu.
Udah, gak usah ribut.
Berarti kamu sekarang nganggur?
Kita punya persamaan, mudah-mudahan cocok.
Kenapa kamu masih parkir di sini?
Saya cuma disuruh.
Lawan kamu bukan dia.
Di mana kamu? Belum datang?
Udah, ini lagi sarapan nasi kuning dulu.
Biar kuat menghadapi.
Kenyataan. Oh ya. Terus. Terus. Terus. Terus. Cukup.
Udah mulai kerja?
Bagus, kamu rajin kerjanya.
Jangan disingkat jadi rajin pangkal kaya.
Kamu kan rajinnya rajin markir.
Saya udah bener.
Punya banyak uang dari orang yang parkir.
Saya yang salah.

Iya, kosong.
bekan bekerja sepeda
Belum datang.
Bukan nggak datang.
Di jalan, habis ngecek parkiran.
Karyawan hadir semua.
Sudah nggak ada orang yang biasa ngurus parkir sama retribusi ke pedagang.
Kamu harus cepat nyari karyawan buat di pasar.
Yang mana dulu? Cari karyawan buat narik uang keamanan di pedagang kaki lima dulu.
Atau cari karyawan buat di pasar dulu?
Bareng, kita butuh di waktu yang sama. Sekarang.
Oke, diusahakan. Tapi sekarang saya mau isi bensin dulu.
Biar nggak mogok di jalan.
Mang, buatin kupat tahunya satu.
Tahunya sedikit aja.
Togenya juga sedikit aja.
Tapi kupatnya yang banyak. Itu yang penting.
Kamu kok pagi-pagi udah ke sini?
Boleh. Kamu mau berangkat kuliah?
Kok jam segini udah pulang kuliah?
Bukan pulang kuliah, mau pulang ke rumah.
Barusan habis nganterin Bapak ke stasiun, mau ke Garut.
Ke Garut lagi?
Ya. Belum 2 minggu di Bandung udah ke Garut lagi.
Nggak seperti kemarin, sampai setahun lebih.
Katanya sekarang mah cuma 2 hari. Ada yang nawarin tanah di Kamojang.
Kang Mus ke sana cuma mau lihat, terus balik lagi.
Kang Mus mau beli tanah?
Mungkin, belum bilang.
Kalau mau beli tanah, pasti nanti produksi kecimpring harus lebih banyak.
Penjualan harus lebih meningkat.
Ya udah, nanti saya ke sana sama Kang Murad.
Sekarang saya bantu istri dulu.
Ngurusin jualan mukena.
Bapak sebetulnya sudah pensiun.
Yang ngurus pabrik kicimpring.
Hari ini Bapak ke Garut.
Karena katanya ada yang mau nawarin tanah.
Bapak mau beli tanah buat lahan pertanian.
Itu memang cita-cita Bapak.
Tinggal di kampung, mau bertani?
Bapak ke Garutnya lama, seperti waktu itu, sampai setahun lebih.
Enggak, katanya paling 2 hari.
Aku mau pulang dulu.
Buanglah sampah pada tempatnya.
Jaga kebersihan Kota Bandung.
Bukan cuma kebersihan kota Bandung aja yang harus aku jaga.
Tapi juga rasa sayangku padamu.
Jangan banyak gombal, lebih baik banyak kerja.
Biar banyak uang buat beli rumah, terus lamar aku.
Aku pulang dulu ya.
Oh ya, terus, terus.
Kalau yang beli online, banyaknya dari Bandung atau luar Bandung?
Dari luar Bandung, banyaknya dari Jakarta.
Dari kota lain ada juga, tapi nggak banyak.
Taruh di meja.
Buatin minum, buat Irin juga.
Gak usah, nanti saya bikin sendiri.
enggak usah katanya
berbisi ragah mukanya
masalahnya kurasa saya berdoa

lfel enak banget lah